Semoga Allah mengampuni dosa-dosamu.
Ampun, Gusti Prabu.
Hamba memiliki firasat.
Bagaimana kalau Gusti Prabu mengambil kembali?
Yang dahulu tersimpan di Juha Peteng.
Mungkin keris itu akan menambah.
Kita, Gusti Prabu.
Aku akan segera mengambil.
Mudah-mudahan Gusti Prabu.
Kalau pertarungan ini terus dilanjutkan.
Aku akan kalah karena kelelahan.
Tenaga mereka seperti tidak ada habisnya.
Aku harus cari akal untuk melarikan diri dari sini.
Ini kesempatanku untuk kabur.
Kenapa mereka terus mengejar?

Mereka tidak mengerti kalau aku sedang terburu-buru.
Agar aku bisa menuju Cikawung adalah dengan menghabisi mereka semua.
Tapi aku tidak akan mampu mengalahkan mereka sekaligus.
Kenapa kita berhenti?
Wanita cantik itu sangat licik.
Lebih baik kita berpencar.
Ada sarang lebah.
Meladeni kalian semua. Ah, permisi, Paman. Iya, sana. Apakah Paman
Lakukan di sana? Aku hanya ingin main-main saja, Paman.
Sungguh aneh Kisanak ini.
Mengapa memilih bermain di Gunung Tangkuban Perahu?
Asalkan Kisanak tahu, tempat itu sangatlah angker.
Jangankan orang biasa seperti Kisanak.
Pendekar yang berilmu tinggi saja pun tidak akan pernah ada yang selamat dari sana.
Sepertinya tempat itu akan menjadi rintangan besar bagiku.
Namun aku tidak bisa berhenti sekarang.
Aku harus mendapatkan mustika merah delima.
Tapi bila Kisanak ingin terus meneruskan perjalanan,
Kisanak ambil jalan ini hingga ke ujung.
Kemudian belok ke kiri, dari situ akan terlihat Gunung Tangkuban Perahu.
Baik kalau begitu. Terima kasih banyak, Paman.
Ke mana perginya perusuh itu?
Aku tidak boleh melewatkan kesempatan ini.
Neng Gelis, siapa namamu?
Ih, kurang ajar.
Mau pergi ke mana?
Aku ini adalah penasehat Prabu Siliwangi.
Kau akan sangat beruntung jika aku jadikan istri.
Karena kau akan menjadi menak di kerajaan Pajajaran.
Tidak mungkin seseorang penasihat Prabu Siliwangi seperti dirimu.
Bisa-bisanya orang bejat mengaku bangsawan.
mau kemana kau gadis cantik
Tolong aku. Lah, mau ke mana?
aku sayaiti dan cafetan

Menyerah tidak ada dalam prinsip hidupku.
Baiklah kalau itu maumu.
Semoga Allah mengampuni dosa-dosamu.
Aku benar-benar tidak tahan.
Aku hanya ingin berteduh.
Karena di luar sangat panas sekali.
Sekarang kamu pergi ke dapur.
Sudah numpang harus tahu diri.
Bawa dia ke dapur.
Suruh dia bantu-bantu.
Jangan taunya tinggal makan.
Sudah bawa cepat.
Sudah, sana masak.
Aku harus memasak apa?
Aku tidak pernah memasak seumur hidupku.
Apa yang harus aku masak?
Hei, malah bengong.
Mau cari kedai, tapi perutku masih kenyang.
Ibu tolong, Ibu.
Sepertinya aku mendengar suara.
Ibu tolong, Ibu.
Sepertinya suara itu dari sana.
Oh, tapi bukan.
Lepaskan!
Suaranya dari mana?
Ya. Tolong. Ah, aku yakin.
Suara itu dari sana.
Kebakaran. Bodoh, tidak berguna. Buang saja kanda dia di jalan.
Mukanya sangat cantik.
Nanti dia akan kita jual di pasar yang nanti kita akan lewati.
Dan mungkin dia akan jadi rebutan orang banyak.
Dan nanti di situ kita akan menghasilkan uang yang sangat banyak.
Sudah sepantasnya perempuan ini diperlakukan seperti itu.
Saya setuju, Kanda.
Aku tidak mau dijual seperti budak.